Jonatan Christie berhadapan dengan Thomas Junior Popov dari Perancis.
Jojo yang kalah di set pertama bangkit di game kedua.
Ia mulai konsisten dalam bertahan namun kuat saat menyerang sehingga berhasil memaksa pertandingan berlanjut ke rubber game.
Jojo akhirnya berhasil mengunci kemenangan setelah menutup game ketiga.
21-11. Pertama, puji Tuhan bisa melaju ke quarter final.
Dan ya tadi Toma juga bermain cukup baik.
Memang set pertama itu sempat unggul.
Set keduanya itu saya bermain lebih tenang.
Tidak mau lebih banyak bermain yang terlalu terburu-buru yang membuat Toma lebih nyaman lagi.
Sehingga tadi saya coba lebih banyak untuk.
Menggunakan panjang lebar lapangannya.
Jadi membuat Toma itu lari terus.
Kemenangan Jojo diikuti Anthony Ginting yang berhadapan dengan Priyanshu Rajawat dari India.
Pertandingan tak berjalan mudah bagi juara Singapura Open ini.
Ginting yang terbawa pola permainan lawan kalah 22-20 di set pertama.
Ginting mengubah strategi di game kedua sehingga berhasil menang dan memaksa rubber game.
Setelah 1 jam 3 menit, Anthony Sinisuka Ginting berhasil mengunci kemenangan dengan skor 21-15 di game ketiga.
Ginting akan berhadapan dengan sesama tunggal putra Indonesia, yaitu Jonatan Christie, di perempat final.
Meski demikian, Ginting mengaku tak masalah bertemu kompatriotnya di pelatnas.
Sehari-hari juga kita ngobrol seperlunya.
Maksudnya memang kalau memang perlu ngobrol-ngobrol, kalau enggak ya enggak.
Karena memang dari kamar segala macam juga kan udah nggak sekamar juga.
Terus juga sekarang di hotel juga kita sendiri-sendiri juga.
Jadi mungkin baru ketemu ya waktu lagi persiapan match kayak tadi itu ketemu sebentar.
Dan ya ngobrol detail segala macam sih enggak sih.
Memang kayak cuman ya biasa aja lah.
Nggak ada yang gimana banget dan ya pastinya besok siapa pun yang menang pasti itu buat Indonesia itu aja.
Laga perebutan tiket ke semifinal antara
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.